Mulai tanggal 30 April mendatang, pemerintah akan menghentikan siaran analog dan
Memberlakukan siaran digital tahap pertama. Terdapat 11 kabupaten dan kota Provinsi Sumatera.
Barat yang akan memulai program analog switch off tahap pertama ini. Di antaranya Kota Padang, Kota
Bukit Tinggi, Kabupaten Padang Pariaman, dan Kabupaten Solok. Perlu diketahui oleh masyarakat.
Bahwa siaran digital itu bukan siaran televisi internet, bukan streaming gitu. Jadi dia perlu juga.
Diluruskan dulu kepada masyarakat, ada yang masih memahami siaran digital itu adalah yang berbasis.
Internet. Itu keliru. Oleh karena itu, TV digital adalah ya TV biasa yang seperti kita lihat, cuma.
Pada ke depannya itu dia akan beralih dengan sistem.
Siaran digital. Untuk menikmati siaran digital tersebut, masyarakat perlu menambah alat penunjang.
Berupa set top box atau STB. Namun meski peralihan ke siaran digital sudah dekat, penjualan set top box
Masih rendah. Pedagang di pusat penjualan alat elektronik di kawasan Pasaraya Kota Padang mengakui.
Masyarakat belum banyak yang membeli perangkat tambahan tersebut. Pembelian udah mulai ada satu-satu.
Cuman belum, masih masyarakat masih gimana namanya? Ngasih tahu dulu.
Menunggu kalau memang siarannya sudah mulai hilang, mungkin masyarakat baru mulai membelinya.
Dengan diberlakukannya siaran digital, nantinya masyarakat dapat menikmati siaran yang lebih.
Berkualitas, yakni dengan gambar yang jernih, suara yang bersih, dan teknologi yang lebih canggih.
Niko Yohandi, Padang, Sumatera Barat.